Inilah Pantai Pulau Panjang yang berada di Kabupaten Jepara, Jawa Tengah.
Pulau tak berpenghuni seluas 21 hektar ini cocok dijadikan tempat liburan bersama keluarga.
Udara laut yang segar serta pasir putihnya yang masih bersih membuat pengunjung betah berlama-lama menikmati hari.
Uniknya lagi, hanya butuh waktu kurang dari 1 jam untuk mengelilingi pulau ini.
Daya tarik utama Pulau Panjang adalah keindahan bawah lautnya.
Pesona ini tentu membuat pengunjung betah bercengkrama dengan aneka biota laut.
Tadi aku sempat snorkeling, lihat terumbu karang, banyak terumbu karang yang masih cantik-cantik banget.
Ada ikan-ikan yang eksotis banget.
Bagi yang hobi memasak, pengunjung bisa membawa peralatan.
Sendiri dan menyantap hidangan di bawah pohon rindang.
Dari Jepara kita ke Pulau Dewata, Bali.
Setiap akhir pekan, bantaran Sungai Badung di kawasan Taman Pancing Denpasar selalu dipadati warga.
Tempat ini ramai setelah perkumpulan kusir dokar yang dulunya manggal di Pantai Kuta.
Membuat kegiatan berkuda untuk anak-anak.
Hanya dengan Rp10.000, anak-anak bisa menikmati menunggang kuda menyusuri bantaran sungai.
Orang tua pun ikut senang karena dapat mengajak anak mereka bertamasya.
Dengan biaya murah.
Ya hiburan aja buat anak-anak biar senang aja.
Meriah. Oh, berapa bayarnya, Bu? 10.000. Ada 5.
Ekor kuda yang setiap hari digunakan untuk wahana berkuda di tempat ini.
Dalam sehari, pemilik kuda ini bisa mendapatkan 100 hingga 150 ribu rupiah.
Dan naik 2 hingga 3 kali lipat pada akhir pekan.